Nino bisa marah-marah kayak begitu sama Elsa?
Din, kelas kamu udah selesai kan? Saya jemput kamu sekarang ya.
Loh, kok dijemput sekarang? Aku masih ada satu kelas lagi, Mas.
Emangnya ada apa?
Kamu batalin aja kelasnya.
Saya harus jemput kamu sekarang, kamu harus pulang sama saya ya.
Ada apa lagi ya? Kok Mas Al kayak buru-buru gitu?
Ya mas, ada apa ya?
Saya mau tanya, bapak sama ibu punya keluarga yang dirawat di sini?
Anak perempuan kami direhabilitasi di sini.
Sudah 3 bulan.
Kenapa?
Ya.
sudah tiga bulan ya
Pak.
Saya juga punya keluarga yang dirawat di sini, Pak.
Saya bisa bicara dengan Bapak dan Ibu sebentar?
Ada sesuatu yang ingin saya bicarakan.
Tapi baiknya kita bicarakan di tempat yang lebih sepi.
Atau di sebelah sana?
Ya, baik. Tapi sebentar.
Apa?
Jadi masalah apa yang mau dibicarakan?
Masalah keselamatan keluarga kalian yang dirawat di tempat ini, Pak.
Saya cariin kamu di dalam, kamu malah di sini.
Tadi lagi ngajar Vera, terus keseleo, Mas, di situ.
Saya. Ih, jangan marah-marah kenapa?
Tapi aku yang nggak bolehin.
Aku gak mau bikin kamu.
Saya atau mama saya atau siapa pun, tetap laporkan apa pun itu ke saya, paham? Siap, Pak. Is that gonna work? Ah, mau ngapain? Nggak mau. Ah, mas, mas. Ah, udah, sakit, sakit, sakit. Sakit, sakit. Aduh, aduh.
Sakit kaki aku udah hilang deh karena digendong sama kamu, Mas. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Gak usah bercanda. Lain kali hati-hati, ya. Masih sakit nggak? Nanti kalau sampai rumah, saya
Obatin ya. Terus saya juga panggil dokter. Saya takut ada apa-apa sama kandungan kamu. Ya ampun.
Hei, saya. Seneng ketemu kamu lagi, sayang. Aku juga senang ketemu Ovan. Salim, salim dulu sama Ovan. Ngapain itu? Aku lagi.
Warnai. Oh iya, coba lihat. Sini taruh, nih kembali sini. Nah, tunjukin opanya.
Bantuin ya. Boleh, yuk. Ini ya. Warna apa ya?
Oh ya, makasih ya, Ki. Sama-sama ini buat Ibu. Maaf. Ya, makasih ya, Ki. Ya, sama-sama Ibu. Ya.
Encus, warna pinknya kok nggak ada? Di situ nggak ada? Nggak ada. Oh, jangan-jangan ketinggalan di kamar. Temenin.
Aku ke kamar ya.
Ngomong agak serius sebentar.
Mbak Rosa cemas ya.
Ya, terus terang.
Saya khawatir sekali dan takut.
Benar apa kata Al.
Teror ini akan balik lagi.
Sebenarnya bersikap cemas itu nggak akan membantu.
Gak apa-apa sih, Ma.
Pak Rosa harus kuat.
Saya janji saya akan bantu Mbak terus.
Saya akan taruh dua orang kepercayaan saya di sini ya.
Mereka akan jaga.
Kita kan keluarga, Ma.
Baik sekali, Irfan.
Saya nggak tahu harus.
Berterima kasih atau bilang apa.
Makanannya udah siap, kita makan yuk.
Ada tamu, Pak. Siapa ya?
Biar Papa buka ya.
Iya, terima kasih, Pak.
Silahkan, Bu Sarah.
Bu Chandra, Pak Chandra, Nino ada?
Oh, Ninonya lagi di kantor, Bu Sarah.
Memangnya ada apa ya?
Nino itu ada apa ya, Bu?
Kenapa dia kok bisa setega ini sama Elsa?

kenapa dia selalu tetep bersabar
Elsa itu tadinya kondisinya.
Kayak begitu sama Elsa.
Ma, tenang ma.